Kita ke informasi lain, panitia seleksi calon pimpinan KPK mengumumkan 20 nama.
Yang dinyatakan lulus profile assessment.
Pansel Capim KPK juga mengharapkan masukan tertulis dari masyarakat terhadap 20 nama yang diumumkan tersebut.
Masyarakat diminta ikut berpartisipasi dengan mengirimkan masukan ke website Kementerian Sekretariat Negara.
Di apel.setneg.go.id atau email panselkpk2019@setneg.go.id.
Orang yang dinyatakan lolos akan menjalani seleksi tahap berikutnya.
Yakni tes kesehatan di hari Senin 26 Agustus serta wawancara dan uji publik pada tanggal 27 Agustus hingga 29 Agustus 2019.
Adapun mereka yang dinyatakan lulus profile assessment berasal dari berbagai profesi.
Mulai dari Komisioner KPK, anggota Polri, auditor BPK, advokat, hingga PNS Kementerian Keuangan.

Ya, satu pres di mana yang bersangkutan itu harus punya independensi ketika di sana.
Gitu ya, independensi dia.
Meninggalkan semua kepentingan lembaga asalnya, apa pun lah.
Kita yang cari kan seperti itu, mulai dari psikotes kemarin, kemudian profile assessment kan mencari hal-hal seperti itu.
Ya, kita harapkan mereka di sana adalah mereka bekerja atas nama sebagai komisioner KPK.
Itu saja. Dan kita harus memberikan kepercayaan itu karena kita sudah melakukan satu tahapan-tahapan yang sedemikian ketatnya dan panjang kan itu.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Daruli Kurniawan.
Di kantor Kementerian Sekretariat Negara Jakarta.
Ruli, dari nama-nama pansel yang terpilih ada 20 orang.
Siapa yang kemudian paling menjadi sorotan dan apa kata pansel KPK soal nama-nama ini yang lolos dan indikatornya apa sebetulnya?
Ya, selamat sore Reinhardt. Memang dari 40 nama yang tadi dilakukan profile assessment.
Pansel KPK memang sudah mengkerucutkan menjadi 20 nama besar di sana.
Di mana dari 20 nama tersebut memang.
Terdiri dari beragam profesi.
Mulai dari komisioner KPK ada di sana, ada dari pejabat Polri juga ada di sana.
Juga akan ada karyawan BUMN hingga ada PNS dari Kementerian Keuangan.
Yang memang sudah menjadi 20 nama besar yang nanti juga akan melanjutkan ke seleksi-seleksi berikutnya.
Mulai dari seleksi kesehatan dan juga uji publik dan juga wawancara.
Dan kalau kita melihat dari 20 nama yang hadir di sini,
Ada satu nama petahana dari pimpinan KPK sekarang, yaitu Laude M. Syarif.
Yang tidak masuk di dalam 20 nama besar tersebut.
Di mana dari tiga nama petahana.
Yang bisa dikatakan ikut mencoba peruntungan masuk lagi ke pimpinan KPK.
2019-2023, ada Basari Panjaitan di sana, ada Laode M. Syarif dan juga ada Alexander Marwata.
Hanya Alasan Banu Atas saja yang akhirnya bisa melanjutkan masuk ke seleksi-seleksi tes kesehatan.
Dan juga uji publik dan juga wawancara nanti.
Pada tanggal 27 Agustus mendatang.
Dan kalau kita melihat memang pansel Capim KPK sendiri dalam menentukan 20 yang lolos dari profil assessment ini sendiri.
Menggandeng beberapa institusi negara mulai dari TNI, Polri, BIN, BNN, Ditjen Pajak.
Bahkan hingga ke PPATK untuk bisa dikatakan memberikan masukan terkait dengan rekam jejak.
Dan juga tracker-tracker dalam penentuan siapakah nanti yang akan masuk dalam 20 yang lolos pada profile assessment ini sendiri.
Dan kalau kita melihat bagaimana tadi Ketua Pansel Capim KPK Yanti Ganarsi.
Mengatakan bahwa diharapkan dari beragam profesi yang masuk dalam 20 nama.
Yang akan mengikuti seleksi berikutnya ini, mereka tetap mengedepankan independensi yang ada di sana.
Di mana nanti ketika nanti mereka sudah ditunjuk menjadi komisioner KPK.
Mereka tidak lagi terbawa dari embel-embel institusi mereka sebelumnya.
Baik itu dari kejaksaan, baik itu mereka yang mantan advokat.
Baik itu adalah dari dosen, baik itu dari Polri.
Ataupun dari KPK sendiri harus ditanggalkan semuanya di sana.
Dan memang benar benar bertanggung jawab ketika nanti menjalankan tupoksinya sebagai seorang komisioner KPK.
Dan nanti dalam seleksi.
Berikutnya itu dari tes kesehatan, kemudian dilanjutkan dengan uji publik dan juga wawancara.
Di mana nanti 20 yang lolos pada profil assessment ini sendiri.
Mereka nanti akan diberikan pertanyaan oleh panelis dan juga dari pansel capim KPK sendiri.
Di mana panelis ini nanti terdiri dari anggota DPR di sana yang ikut memberikan.
Bisa dikatakan pertanyaan-pertanyaan kepada 20 nama tersebut.
Dan nantinya dari 20 nama tersebut akan dikerucutkan lagi menjadi 10 nama.
Yang nanti 10 nama tersebut berdasarkan rekomendasi dari pansel capim KPK akan dibawa ke Presiden.
Untuk dipilih siapakah nantinya yang akan menduduki jabatan sebagai komisioner atau pemimpin KPK 2019.
Baik, terima kasih Ruli Kurniawan, koresponden CNN Indonesia.